Tuh, tuh, tuh, di depan tuh ada resto tuh.
Ngumpet sana aja.
Bayarnya pakai apa?
Tinggal sebut nama Neneng pasti gratis.
Bos, Aldebaran udah pergi dari rumah.
Ada apa, Dok?
Saya ingin memberitahukan Pak Surya.
Kalau Bu Elsa kabur dengan Jesse dan Neneng.
Kok bisa, Dok?
Terus gimana, dok?
Untuk saat ini pihak kami sedang mencari mereka, Pak.
Terima kasih ya dok atas informasinya.
Tolong dok, dicari sampai ketemu dok.
Kami akan berusaha semaksimal mungkin.
Misalnya Bu Elsa kembali ke rumah.
Tolong hubungi kami segera.
Terima kasih, Dok.
Apa, Pa?
Barusan dokter Lisa telpon, kasih tahu.
Elsa kabur dari RRJ bersama teman temannya.
Aduh ya Allah, ya Rabbi.
Ya udah kalau gitu kita langsung ke Bandung sekarang.
Kita harus cari dia juga dong.
Iya, kamu gak usah panik. Kita ke Bandung ya.
Kamu jangan panik.
Kita ke Bandung sekarang. Sekarang.
Iya, ke Bandung sekarang.
Pak, ada pasien kabur 3 orang.
Cepet cari mereka.
Kenapa mereka bisa kabur?
Mereka turun dari balkon.
Sekarang kita nyebar.
Kita cari mereka ke berbagai arah.
Cari sampai ketemu.
Pak Irfan bisa marah besar kalau Jessica kenapa-napa.
Kalau gitu, ayo kita cari.
Tapi seru tau.
Ini tuh ngingetin Neneng waktu syuting film bareng Jim Sanders.
Judulnya Kejar Daku Kau Capek Sendiri.
Mana Adi? Adi nunggunya di mana?
Iya, aku yakin nih Adi pasti nyasar.
Aku juga gak tahu lagi ada di mana.
Pasti keliling-keliling deh nyariin aku.
Terus kita naik apa ya?
Kalau kita ngumpet aja dulu gimana?
Tuh di depan tuh ada resto tuh. Tuh.
Ya, ngumpet sana aja.
Bayarnya pakai apa?
Tinggal sebut nama Neneng pasti gratis.
Restoran tuh pasti seneng bisa endorse Neneng.
Ayo buruan masuk.
Anggap aja rumah sendiri.
Mudah-mudahan semua berjalan lancar.
Dan semoga kamu secepatnya dapat donor ya, sayang.
No, itu hadiah dari kamu buat Rena.
Kok nggak dimasukin koper?
Kan capek bawanya begitu.
Besok aku mau langsung ngasih ke Rena.
Ini HP kamu udah Mama aktifin, nanti takut ada telepon masuk soalnya.
Telepon masuk.
Oh, itu Papa Surya yang telepon kamu, sayang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, No.
Papa baru dapat kabar dari dokter Lisa dari rehabilitasi Harapan Kasih.
Papa belum tahu alasannya apa Elsa kabur.
Tapi ada kemungkinan besar ini ada hubungannya dengan kangennya dia sama kamu, No.
Tolong kamu ke Bandung.
Minta dia balik, no.
Mungkin kalau kamu yang bilang, dia akan nurut sama kamu.
Nanti aku coba omongin sama orang tua aku ya, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tenang aja, Ma.
Pak Surya minta aku ke Bandung.
Mudah-mudahan kalau aku ketemu Elsa aku bisa bujuk.
Mungkin Elsa mau kembali, Pak.
Ya udah kita berangkat sekarang ke Bandung ya.
Kita berangkat sekarang, sayang ya.
Yaudah, ayo.
Mbaknya cantik-cantik banget.
pak kamu mau ke mana sih
Jessica itu mau akad nikah.
Terus Elsa yang jadi bridesmaid.
Itu bridesmaid sekaligus pengisi acara.
Ntar Neneng mau show.
Oh gitu ya?
Saya permisi ya.
Kayaknya kelamaan deh kalau kita makan dulu nanti.
Nanti adinya keburu pergi lagi.
Kita itu harus makan.
Supaya penyamaran kita itu sempurna.
Jangan diaduk-aduk doang.
Harus makan yang banyak kayak Neneng.
Jess, makan Jess.
Ada suster ngumpet.
Lihat pasien gak tiga orang dari rumah rehabilitas jiwa yang lewat sini?
Soalnya mereka kabur.
Mereka pakai baju dress.
Ya udah, Pak.
Makasih ya, Pak.
Udah pergi, udah pergi.
Kita pergi sekarang aja yuk.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan pergi sekarang.
Tunggu mereka jauh.
Kalau kita keluar sekarang, yang ada kita ditangkep.
Mendingan sekarang kita makan dulu.
Sayang tahu nih masih banyak.
Seru ya, Nak?
Kapan lagi kita makan banyak gini?
Kita jangan nunggu di sini.
Kita duduk di situ aja yuk.
Tapi makanannya boleh dibawa nggak?
Neneng harus olahraga nih besok.
Jangan sampai baju-baju Neneng yang buat manggung ntar gak muat kalau Neneng gendut.
Yaudah yuk jalan lagi yuk.
Aku udah kangen banget sama Adi.
Kita cabut sekarang aja.
Mbak, tunggu, Mbak.
Oh, semuanya berapa?
Bayarnya di sini ya.
Iya, tapi berapa?
Kan biaya endorse-nya Neneng itu 15 juta.
Ntar Neneng pasang di Lovagram Neneng selama satu minggu.
Mbak, mbak, tunggu, Mbak.
aduh apaan lagi sih
belum dibayar ini